Sekitar 123 juta masyarakat diperkirakan akan melakukan mudik Lebaran pada tahun ini.
Hal itu diungkapkan Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan,
Muhajir Effendi di sela rapat koordinasi kesiapan menghadapi arus mudik 2022.
Di markas besar Polri, Kamis siang.
Selain itu, kepolisian akan memperlakukan rekayasa arus mudik.
Guna mencegah terjadinya kemacetan yang cukup parah.
Di antaranya one way, kontraflow, dan juga ganjil genap.
Skenario rekayasa kita persiapkan.
Mulai dari ganjil genap sampai dengan kontraflow, sampai dengan one way.
Itu semuanya kita siapkan, utamanya di jalur-jalur yang untuk mudik.
Mulai dari Cikampek sampai Kalikangkung, demikian pula sebaliknya.
Dan kemudian jalur yang ada di Jawa Barat mengarah ke Jakarta.
Dan Jakarta mengarah Jawa Barat.
Supaya tetap bisa jalan.
Menurut keterangan resmi Dirjen Perhubungan Darat Hendro Sugiatno,
Yang dikutip detik.com, Kemenhub bersama Korlantas Polri.
Dan Ditjen Bina Marga Kementerian PUPR.
Menyiapkan tiga skema manajemen lalu lintas tersebut.
Skema One Way arus mudik Lebaran 2022.
Akan dimulai pada tanggal 18 April hingga 21 April.
Pada tanggal 18 akan dimulai pukul 14 hingga 24.
Dari kilometer 72 Cikampek hingga kilometer 400.
Gerbang Tol Kalikangkung.
Sementara untuk skema kontraflow akan dilakukan.
Dari kilometer 47 Karawang Barat hingga kilometer 72 Cikampek.
Yang dimulai pada Selasa 18 April pukul 14.
Sedangkan untuk skema ganjil genap arus mudik,
Akan dilakukan mulai dari kilometer 47 Karawang Barat.
Sampai kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Rencananya, skema untuk mudik ini akan berakhir pada tanggal 21 April.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengimbau kepada masyarakat.
Yang akan melakukan mudik Lebaran untuk mudik lebih awal.
Tak hanya itu, Budi juga mengingatkan masyarakat.
Tidak melakukan mudik dengan sepeda motor.
Tim Liputan CNN Indonesia.